Kepolisian Resort Trenggalek berhasil mengungkap modus kekerasan seksual.
Yang dilakukan seorang pelatih kuda lumping kepada 10 anak di bawah umur.
Dalam melakukan aksinya, pelaku berpura-pura melakukan ritual.
Mentransfer ilmu kepada peserta kuda lumping agar anak-anak dapat kesurupan.
Tersangka HM resmi menjadi tahanan Polres Trenggalek.
Setelah diduga kuat menyetubuhi 10 anak di bawah umur.
Tersangka memperdaya korban dengan modus ritual pulung.
Agar korban bisa kesurupan saat bermain kesenian kuda lumping.
Dalam aksinya, pelaku mengajak korban masuk ke dalam kamar.
Dan menyetubuhi mereka dalam waktu yang berbeda.
Dalam kasus ini, polisi mengamankan sejumlah barang bukti.
Di antaranya kain jarit, selimut, serta alat kontrasepsi.
Kami kenakan di sini Undang-Undang Perlindungan Anak.
Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2016.
Untuk ancamannya sendiri 15 tahun.
Saat diperiksa petugas, tersangka mengaku menyetubuhi korban.
Karena hasrat seksualnya yang besar.
Ia pun mencoba merayu korban dengan berbagai cara.
Anak-anak kumpul sekitar 1 bulan lah.
Kegiatannya apa aja, Pak?
Kegiatannya nonton jaranan sama-sama.
Dan itu sempat mampir ke rumah.
Sebelumnya, petugas menggeledah rumah tersangka di
Sukorame, Kecamatan Gandusari, Trenggalek.
Untuk mencari barang bukti.
Warga juga sempat curiga dengan aktivitas para pelajar.
Yang sering berkumpul di rumah pelaku siang malam.
Warga pernah melakukan penggerebekan.
Dan mengamankan 21 anak di bawah umur.
Namun belum terbukti melakukan kegiatan negatif.
Berupa pesta miras maupun tindak asusila.
Yosibio Novianto, Trenggalek.